Halo, selamat malam. Belakangan ini radikalisme menjadi hantu menyeramkan yang coba diperangi oleh pemerintah.
Formasi baru Kabinet Jokowi banyak dianggap menggambarkan suasana kebatinan perlawanan itu.
Apakah benar radikalisme menjadi ancaman kekinian?
Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia bersama saya Budi Adiputro.
Inilah kupas tuntas formasi anti radikalisme ala Jokowi.
Pokok masalahnya bukan masalah problem upah. Ini ekonomi nggak bertumbuh. Apa bahasa yang pas kira-kira? Ya nggak tahu saya. Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Bahwa saya akan setia kepada Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Radikalisme, intoleransi, sudah saya kira tidak kita beri toleransi lagi. Tegas kita menghilangkan, tidak ada kurikulum yang bisa memancing.
Adalah rahmat bagi alam semesta.
Komitmen untuk memerangi radikalisme berkali-kali dilontarkan atau diutarakan oleh Presiden Joko Widodo.
Berkali-kali itu pula kontroversi sekaligus apresiasi sejalan mengiringi persoalan ini.
Radikalisme menjadi ancaman laten kekinian.
Kita akan berbincang malam hari ini dengan cendekiawan muslim yang kini menjabat sebagai anggota Dewan Pengarah dari BPIP.
Selamat malam Buya Syafiee.
Selamat malam, Bos Budi.
Terima kasih Buya sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Ini kita bicara mengenai radikalisme.
Katanya Jokowi itu serius sekali ingin memberantas radikalisme di periode keduanya ini.
Dengan salah satunya yang terlihat jelas dengan formasi kabinetnya yang kira-kira kalau bahasa sepak bolanya ini agak ofensif atau total football dalam memerangi radikalisme.
Buya sendiri melihatnya seperti apa?
Nah, ini kan persoalan radikalisme, intoleransi itu kan ini kan sudah lama ya.
Merayapnya itu sudah lama, menyusup sudah lama, ini dibiarkan.
Ini kan sekarang kita menerima kita memelihara anak.
Macan atau anak singa gitu, sudah besar sekarang.
Tetapi kalau kita lihat asal usulnya ideologi ini kan dari sebuah peradaban yang sedang jatuh.
Sebuah peradaban yang sudah tak punya masa depan.
Lalu diberi bungkus teologi agama.
Itu yang menyebabkan orang tersesat kena ini.
Dia merasa benar di jalan yang sesat gitu.
Hanya persoalannya kemudian ini dipakai nama Tuhan.
Lalu orang gampang jadi mau mati syahid.
Itu adalah penyesatan.
Terhadap pengertian agama yang benar.
Nah, jadi ini di Indonesia ini kan sudah masif sekali.
Terutama di kalangan pelajar, di kalangan mahasiswa, bahkan di kalangan TNI dan Polri.
Bahkan di TNI dan Polri, Buya Syafi'i, yang seharusnya menjaga betul ideologi Pancasila atau mungkin pluralisme bangsa Indonesia.
Apa yang membuat kemudian ini bisa, kalau tadi kata Buya, macan kecil yang sekarang sudah mulai besar gitu dan mungkin memakan tuannya sendiri gitu Buya?
Apa penyebabnya? Iya, karena ini dibiarkan ya. Ini kan sudah sejak 80-an.

Gejala baru ini.
karena tidak ada kontenerasi yang efektif gitu ya

Mereka menguasai juga medsos dan kita lemah di bidang itu.
Tapi kita belum terlambat kok.
sekarang pemerintah sudah lebih siap
kalau dulu itu kan kementerian ngehnya sadarnya belakangan
Kalau dulu itu kan apa?

Nah, sekarang nampaknya Menteri Agama yang baru, mungkin juga.
Itu sudah mulai siap untuk menghadapi.
Tapi jangan ada korban.
dan juga pendekatan
Pendekatan kekerasan.
Jangan semata hukum ya.
Tapi ini kan sudah ideologi.
Ideologi yang bangkrut tapi ada pengikutnya.

keak untuk keadilan
Oke, Buya, sebelum kita bicara.
Mengenai lebih ideologis kenapa ini bisa mengakar, beranak pinak, bahkan menjadi besar sekarang.
Kita bicara mengenai personalia para menteri menterinya Jokowi.
Banyak yang menganggap bahwa ini Presiden Jokowi dengan menempatkan Jenderal TNI di Kementerian Agama.
Kemudian Jenderal Polisi di Kementerian Dalam Negeri, ada Pak Cahyokumolo di Menpan RB.
Nadiem Makarim di Menteri Pendidikan, Pak Prabowo di Menteri Pertahanan.
Itu menjadi langkah yang konkret untuk bisa membuat atau melawan gejala radikalisme.
Personalia personalia menteri-menteri Jokowi yang dianggap siap perang dengan radikalisme ini.
Buya sendiri melihatnya seperti apa?
Mungkin kita tidak memakai istilah siap perang ya.
So ini kan warga negara kita sendiri ya, anak kita sendiri.
Oleh sebab itu menurut saya pendekatan dilakukan oleh BNPT selama ini.
Jadi ada dengan bahasa hati, dengan bahasa ekonomi.
Dengan bahasa juga apa memperhatikan keluarga-keluarganya yang umpamanya.
Yang sudah tingkat puncak pun jadi teror gitu ya.
Itu diperhatikan gitu.
Jadi bukan lagi pendekatan represi, bukan semata-mata.
Pendekatan itu penting.
Tetapi juga pendekatan dari segi apa yang lunak gitu ya.
Dan tergantung nanti ini kabinet ini.
Mereka harus kerja, harus mengerti betul menyamakan bahasa.
Antara beberapa menteri yang Anda sebut tadi itu.
Dan kemudian betul-betul kita tahu petanya.
Di kalangan pelajar bagaimana?
Di kalangan juga aparat bagaimana.
Di pesantren pesantren bagaimana.
Itu dipetakan betul-betul secara matang dulu.
Lalu disiapkan langkah.
Dan menurut saya jangan pakai istilah perang lah ya.
Ini persoalannya ideologi itu tidak bisa hanya dengan kekerasan.
Harus di counter dengan ideologi juga yang lebih.
Yang bisa mengalahkan mereka gitu.
Dan sesungguhnya kalau kita mau jujur ya.
Sila kelima.
Sila kelima Pancasila.
Kita namakan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia itu.
Itu kan tidak kita lakukan secara efektif sejak kita merdeka.
Ini yang menjadikan juga karena ada ketimpangan ekonomi yang begitu rupa.
Sehingga ini menjadikan rumput-rumput kering yang mudah terbakar gitu.
Tapi masih belum terlambat lah, kita harus bersama-sama menghadapinya.
Buya, kalau kita bicara mengenai ketegasan.
Kalau kita bicara mengenai ketegasan, kemudian kan banyak yang berharap.
Ada menteri agama yang baru, menteri dalam negeri yang baru.
Bicara ketegasan dalam melawan radikalisme ini.
Kalau tadi Buya katakan tidak boleh pakai cara cara yang keras.
Cara-cara yang agak militeristik misalnya.
Lalu cara apa Buya yang perlu dipakai?
Kalau kita bicara mengenai ketegasan, kemudian kan banyak yang berharap.
Ada menteri agama yang baru, menteri dalam negeri yang baru.
Bicara ketegasan dalam melawan radikalisme ini.
Kalau tadi Buya katakan tidak boleh pakai cara cara yang keras.
Cara-cara yang agak militeristik misalnya.
Lalu cara apa Buya yang perlu dipakai?
Tegas boleh, ya, itu boleh, tetapi juga ada kearifan di sini.
Harus ada kearifan.
Semua orang ini, kelompok-kelompok ini kalau sudah terpapar itu.
Mereka kan tidak mau menerima kebenaran dari pihak luar.
Jadi mereka menganut semacam teologi tunggal, teologi tunggal.
Dan ini itu apa?
Ya oleh itu harus kita pelajari mereka itu.
Dengan bahasa mereka yang mereka faham.
Yang memang yang sudah melakukan tindakan pidana dan kekerasan.
Itu secara hukum.
Tapi proses penyadaran ini menurut saya yang penting sekali.
Jadi harus melibatkan bukan satu kelompok.
Jadi semua hak.
Kalau sudah nanti Kementerian Pendidikan.
Kementerian Agama dan yang lain sudah bersama-sama.
Selama kan tidak pernah dilakukan.
Suatu kerjasama yang integrasi yang cukup.
Terjadi selama ini.
Harus dilakukan itu.
Kalau kita petakan Buya Buya tadi mengatakan.
Bahwa harus ada pemetaan yang jelas.
Sehingga strateginya tepat dan sasarannya juga tepat.
Kalau kita bicara mengenai di masyarakat sipil.
Gejalanya tadi kalau kata Buya.
Sudah macan yang kecil.
Sudah jadi macan yang besar karena pembiaran.
Bagaimana dengan lingkungan pemerintah sendiri Bu ya?
Kemudian kampus kampus negeri misalnya.
Ataupun TNI dan Polri.
Bagaimana Buya memetakan gejala
Apakah macannya juga semakin besar?
Seperti yang ada di masyarakat sipil, Bu ya?
Bagaimana petanya menurut Buya Syafiee?
Tidak, selama ini karena tidak di counter ya.
Tidak dihadapi secara sungguh-sungguh ya.
Dan begitu juga tidak terintegratif.
Tapi saya rasa sekarang sudah kesadaran.
Walau agak terlambat.
Tapi belum terlambat betul.
Kan lebih baik terlambat.
Daripada tidak ya.
Jadi masih mungkin dilakukan ini ya.
Tapi juga ini harus bersama-sama.
Jadi yang dinamakan ketimpangan sosial ekonomi.
Itu juga harus dilakukan.
Jangan kita bicara tentang kehebatan Pancasila.
Tapi dalam kenyataan kita muncul.
Itu kan susah sekali kita jual.
So orang-orang ini, saudara ya.
Orang yang sudah terpapar ini.
Itu kan adalah kelompok-kelompok yang menurut saya.
Mereka sangat miskin dalam.
Bukan saya dalam benda ya.
Tapi juga dalam gagasan, dalam wawasan.
Imannya juga iman yang terpapar yang.
Ini kan berasal di negara lain ini.
Dari negara lain yang sedang jatuh.
Yang sedang perang saudara.
Yang tidak karuan bisa diatasi itu.
Tapi mengapa mereka laku dijual?
Karena memakai bahasa agama.
Bahasa agama yang ditafsirkan secara salah.
Itu yang masalah.
Nah, itu Buya yang menjadi masalah.
Banyak kemudian orang agak takut.
Agak ragu apa namanya melakukan deradikalisasi.
Atau melakukan dialogis.
Karena memang selama ini.
Kelompok yang mungkin dianggap radikal.
Memakai nama agama.
Bagaimana kita membedakan antara radikalisme misalnya.
Dengan Islamisme gitu Bu ya.
Sehingga kita bisa tahu.
Dan bisa berdialog dengan cukup cerdas.
Dan kepala dingin gitu.
Jadi saya sudah berkali mengatakan.
Agama Islam, katakan Islam ya.
Itu jangan dicampur aduk dengan Arabisme.
Arabisme yang salah jalan.
Orang kan susah membedakan itu kadang-kadang.
Jadi seakan-akan Arabisme sama Islam.
Islam selama ini Arabisme.
Ini yang menyebabkan apa?
Oh, ini harus dijelaskan ini.
Itu sangat mudah kok. Ada Al-Quran.
Al-Quran itu kan pesan pokoknya.
Meneracakan rahmat bagi alam semesta.
Itu tujuan pokoknya Nabi itu diutus.
Tapi kalau dia bikin kekacauan.
Membuat perang, membuat kerusakan.
Membunuh orang lain atau yang tidak.
Bukan orang lain ya, yang seagama pun dibunuh.
Karena berbeda pendapat dengan mereka.
Ini kan ini bukan lagi membangun peradaban.
Ini namanya membangun kebiadaban.
Buya, komitmen Presiden Jokowi yang serius katanya.
Ingin menangani radikalisme di periode kedua ini.
Mendapatkan banyak kontroversi juga.
Yang pertama misalnya.
Mantan Menko Maritim Rizal Ramli mengatakan bahwa.
Ini sebenarnya hanya untuk mengalihkan isu dari.
Kemudian mantan kolega Anda Profesor Din Syamsuddin.
Mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah mengatakan bahwa.
Langkah Jokowi yang ingin memberantas radikalisme ini.
Menyakiti hati umat Islam.
Gimana Anda melihat komentar komentar seperti ini Buya?
Supaya kita bisa jalan di track yang benar gitu.
Nggak, ya sekarang begini aja.
Lihat kita kan baru nih.
Gebrakannya baru ya kita lihat ya nanti.
Dalam minggu-minggu, bulan-bulan yang akan datang.
Kalau strateginya tepat.
Dan ada persuasif di situ.
Itu kan orang akan diam sendiri sendirinya.
Tapi kalau hanya bicara-bicara aja memang susah sebenarnya.
Buya, ini ada beberapa kebijakan yang sudah ramai hari ini.
Dalam 1-2 hari ini yang dilakukan oleh.
Dikeluarkan oleh Menteri Agama misalnya.
Boleh dikeluarkan supaya Buya Syafiee Ma'arif.
Apa yang kemudian dilontarkan oleh Menteri Agama.
Jenderal Fahrurrazi yang saya bacakan Bu ya untuk Anda.
Bakal ada, oh nih, ini soal CPNS, Bu ya.
Bakal ada soal pencegahan radikalisme di tes CPNS 2019.
Ini langkah-langkah taktis pragmatis yang dilakukan oleh pemerintah.
Ada satu lagi boleh dibukakan.
Nah, ini kata Menteri Agama, saya harus bacakan kepada Buya.
Menteri Agama mengatakan bahwa.
Akan larang cadar di instansi pemerintah.
Nah Buya, ini apakah langkah-langkah taktis dan teknis seperti ini?
Memang diperlukan dalam waktu dekat, Bu ya?
Gimana Anda menilainya?
Tergantung caranya ya, tergantung caranya.
Kalau caranya itu nanti menimbulkan antipati, itu tidak akan efektif.
Tapi kalau caranya menurut saya dipakai di bahasa yang manusiawi, yang arif.
Ini substansinya memang itu gitu.
Tapi cara pendekatannya tidak bisa secara militer.
Tidak bisa juga secara cara aparat yang selama ini.
Itu tidak akan efektif.
Ideologi itu harus dilawan dengan counter ideologi yang bisa mematahkan mereka.
Perkara orang mengatakan begini ini anti itu oke lah.
Tapi tergantung, ini betul-betul ya pemerintah ini menurut saya.
Jokowi pada periode kedua ini.
Betul-betul berpedoman kepada sila kelima Pancasila itu.
Keadilan sosial tadi Buya ya.
Itu dia, itu yang selama ini menjadi yatim piatu sejak kita merdeka.
Oke, Buya, lalu bagaimana kita menghindari
Kalau tadi kan misalnya Menteri Agama mengatakan bahwa.
Akan ada atau ada pelarangan pemakaian cadar di instansi pemerintah.
Menpar NB katanya ingin melakukan tes radikalisme dalam CPNS.
Ini kan hal-hal teknis gini.
Bagaimana kemudian level level kebijakan teknis.
Yang mungkin dianggap untuk membendung radikalisme atau melawan radikalisme ini.
Tidak berbenturan dengan masyarakat Islam pada umumnya, Buya. Ya, oke.
Disosialisasikan dengan baik, dijelaskan kepada publik.
Sehingga publik itu paham gitu.
Jangan ini disangka ini mau mojokkan suatu agama, itu tidak bisa.
Jadi disosialisasikan dulu, diberi penjelasan kepada publik ini.
Supaya mereka paham betul ini sudah berbahaya gitu.
Oleh itu pendekatan-pendekatan yang menurut saya harus memakai bahasa antropologi.
Kearifan lokal itu kan penting sekali.
Jadi sistem komando tidak akan pernah berhasil.
Buya, kalau kita lihat misalnya apa namanya.
Badan Intelijen Negara dalam beberapa tahun terakhir misalnya.
Ada juga banyak masjid-masjid yang katanya juga terpapar radikalisme.
Apa yang kemudian membuat.
Tempat-tempat seperti ini bisa ikut terpapar gitu, Bu ya?
Buya, kalau kita lihat misalnya apa namanya.
Badan Intelijen Negara dalam beberapa tahun terakhir misalnya.
Ada juga banyak masjid-masjid yang katanya juga terpapar radikalisme.
Apa yang kemudian membuat tempat tempat seperti ini bisa ikut terpapar gitu, Bu ya?
Ya, karena mereka.
Kan ini militarnya, mereka itu sangat militar. Ya.
Mereka juga bergerak di bawah tanah semacam apa ya.
Clandestine, jadi bergerak di bawah tanah.
Dan ini sudah berlangsung berlama-lama.
Oleh sebab itu harus petanya harus sangat jelas dulu.
Sangat jelas selalu dia siapkan langkah yang bagus.
Dan pendekatannya harus pendekatan Pancasilais.
Pancasila artinya yang kemanusiaan yang adil dan beradab ya.
Kemudian juga ada keadilan, kemudian juga persatuan.
Dan Bhinneka Tunggal Ika dan segala macam itu.
Itu harus difahami betul pendekatannya itu. Jangan sampai salah pendekatan.
Kalau BPIP sendiri gimana Bu ya dalam program-programnya?
Atau secara teknis menyebarkan ideologi Pancasila.
Dan sekaligus tentu saja mengatasi problem radikalisme.

Sendiri apa yang penting sekali untuk dilakukan dalam waktu dekat?
Ya baik, sedang menyusun strategi.
Kita kan baru saja selama ini kita kan masih tergantung kepada.
Sekap, ya soal anggaran kita kan sudah baru lepas.
Jadi sekarang kita susun lagi ini karena membumikan Pancasila kembali itu tidak mudah.
Karena apa? Karena dulu ada penataran P4 dulu ya.
Tapi itu dipakai alat politik untuk legitimasi.
Nah, sekarang kita maunya bukan begitu lagi.
Ini betul-betul bukan saja dalam teori ya.
Tetapi juga kita praktekkan itu bagaimana nilai Pancasila itu.
Dalam merajut kebangsaan kita, keindonesiaan kita, persaudaraan kita.
Dan apa namanya itu, sehingga tidak lagi semacam doktrin gitu.
Itu ternyata tidak apa.
Jadi tujuannya bukan lagi untuk melegitimasi kekuasaan.
Tapi kekuasaan itu harus diarahkan untuk menyapa rakyat ini.
Saya katakan membawa Pancasila itu yang mengawang-awang selama ini turun ke bumi.
Itu yang penting.
Sehingga ketimpangan-ketimpangan antara luar Jawa, Jawa dan luar Jawa.
Antara pusat dan daerah itu tidak ada lagi.
Ini kan itu masalah ini, masalah ini sangat kompleks.
Ini tidak bisa dihadapi.
Secara sederhana.
Tapi bisa, petanya sudah makin jelas kok.
Petanya sudah semakin jelas ya Buya ya.
Tadi yang kemudian pejabat pemerintah harus tahu strateginya.
Di mana letak lemahnya sehingga sasarannya tepat sekali gitu Bu ya.
Buya, bagaimana kemudian kita menghindari ada abuse of power?
Kalau misalnya kita bicara dulu, Buya katakan Pancasila dijadikan alat politik.
Untuk melanggengkan kekuasaan selama Orde Baru.
Bagaimana juga ada komentar miring gerakan anti radikalisme ini juga tidak ditunggangi.
Untuk misalnya ya menekan lawan politik atau menekan orang orang, kelompok kelompok.
Yang selama ini mungkin bertentangan dengan pemerintah.
Itu bagaimana menghindari itu, Buya?
Tergantung kita kan kita apa? Kita mencintai bangsa dan negara apa tidak?
Harus ada niat dulu, niat yang tulus betul.
Jangan pakai topeng-topeng.

Diancam oleh ini dan.
Kemudian juga kita memberikan bahwa ancaman itu akan sangat berbahaya.
Tapi dengan bahasa yang bagus gitu ya.
Kemudian apa? Saya rasa orang itu akan apa kok? Akan mulai mengerti.
Tapi saya katakan tadi, jangan hanya bahasa hukum, tapi juga harap bahasa ekonomi, bahasa yang lembut, bahasa hati.
Itu yang perlu kita kembangkan ya pada masa yang akan datang.
Buya, yang menarik banyak masyarakat yang mungkin masih bertanya-tanya.
Bagaimana kita memetakan sebenarnya kelompok radikal gitu.
Karena tentu saja pemerintah BPP tidak bisa bekerja sendiri untuk melawan ini atau mengatasi ini tanpa bantuan masyarakat.
Bagaimana kita membedakan ini yang radikal, ini yang tidak radikal, sehingga kita bisa mempersuasi.
Apakah hanya persoalan baju, pakaian atau simbol simbol tertentu saja atau ada hal lain, Buya?
Enggak, kita harus duduk bersama.
Ya kan sudah survei sudah banyak, penelitian sudah ada.
BPNPT sudah, kemudian beberapa kementerian sudah ada.
Kita duduk bersama, kita coba kita sehingga kita mempunyai bahasa yang sama, peta yang sama, lalu kita siapkan langkah-langkah yang strategis untuk menghadapi itu.
Selama ini kita bergerak sendiri-sendiri.
Ini kelompok kelompok ini menteri ini, menteri itu. Jadi belum ada yang komprehensif, belum yang terintegrasi dengan baik.
Itu yang jadi masalah selama ini.
Koordinasinya lemah sekali.
Buya, ada yang menganggap bahwa kalau radikal itu bisa diidentifikasi dengan pakaiannya misalnya atau suara kerasnya dalam berbicara gitu.
Anda melihatnya seperti apa, Buya?
Simbol-simbol boleh saya, tapi kan kelihatan itu.
Biasanya simbol juga menunjukkan ya ideologi yang mereka anut gitu.
Tapi itu juga tidak sederhana itu.
Belum tentu juga orang-orang yang pakai pakaian begini pasti belum tentu juga.
Oleh sebab itu kita harus lebih rinci, lebih hati-hati, lebih cerdas melihat ini.
Ada yang meniru umpamanya ke Arab-Araban, itu belum tentu semua radikal.
Tapi pakaian itu kadang-kadang seperti cadar segala macam itu.
Dan saya setuju itu pelarangan cadar.
Itu juga menurut saya budaya budaya yang sudah.
Ketinggalan zaman yang dianggap itu ajaran agama.
Agama tidak mengajarkan begitu.
Jadi Anda setuju ya langkah Menteri Agama untuk melarang cadar dalam instansi pemerintah atau mungkin dalam institusi pendidikan gitu Bu ya?
Apa tujuannya sebenarnya Buya? Kalau dari kebijakan ini menurut
Setuju. Saya setuju asal dibicarakan dengan yang baik itu.
Jangan frontal, beri pengertian dulu.
Diberi pengertian dulu.
Jadi kalau main larangan nanti itu orang akan hitam putih, jadi repot lagi kita.
So ini saya katakan ideologi, ideologi ini sudah masif sekali.
Buya, yang terakhir, apa namanya, apa pesan Buya untuk pemerintahan kali ini yang Buya juga bantu dan juga masyarakat yang harap-harap cemas juga.
Ada banyak kontroversi, ada banyak yang apresiasi, ada banyak juga mencaci gitu program ini.
Bagaimana Buya menempatkan problem ini dalam konteks masyarakat sipil dan demokrasi?
Ya, saya rasa mari kita saling menyapa.
Kita dengarkan pendapat dari berbagai pihak, kita kumpulkan.
Jadi tidak semata-mata dari atas itu ya, di bawah kita dengar juga suaranya, apa masalah mereka.
Lalu setelah kita mengerti peta yang lengkap itu, baru kita susun langkah yang jangan dibicarakan dulu sebelum disusun peta kita belum tahu gitu.
Itu nanti akan menimbulkan pro kontra yang menghabisi energi.
Seberapa yakin Buya perjuangan ini atau gerakan ini atau apa namanya?
Kebijakan ini akan bisa diterima oleh masyarakat banyak tanpa terlalu banyak kontroversi?
Saya rasa yakin dan tidak yakin tergantung bagaimana cara ini.
Bagaimana pemerintah melaksanakannya, bagaimana juga masyarakat ya diberi pengertian yang betul.
Begitu juga lembaga-lembaga agama, lembaga kebudayaan dan segala macam.
Ini semua kita kan menciptakan masyarakat yang waras gitu.
Jadi yang kita lihat ini kan tidak waras nih.
Jadi oleh sebab itu bagaimana kita meluaskan, memviralkan kultur yang waras ini.
Tapi ini caranya jangan menggurui.
Tapi diberi apa contoh-contoh dengan bahasa yang lembut, dengan bahasa hati, dengan bahasa sila kedua, kemanusiaan adil dan beradab.
Baik, terima kasih Buya Syafi'i Ma'arif atas waktunya bersama kami.
Intinya untuk mewujudkan masyarakat yang waras harus juga dengan cara-cara yang baik dan juga waras ya, Bu ya.
Terima kasih sekali lagi Buya Syafiee Ma'arif atas waktunya kepada CNN Indonesia malam hari ini.
Terima kasih, Bung Budi.
Baik, itu tadi wawancara saya dengan Profesor Ahmad Syafi'i Ma'arif, anggota Dewan Pengarah BPIP tentang ancaman radikalisme di Indonesia.
Yang katanya sudah, yang tadi macan kecil sudah menjadi macan yang besar.
Kita akan membahasnya lagi lebih dalam usai jeda, tetap bersama kami. Anda masih di Kupas Tuntas, lalu bagaimana kita melihat
Yang saat ini menandakan bahwa pemerintah akan ofensif atau total football untuk urusan ini.
Kita akan berbincang malam hari ini bersama para narasumber yang sudah bersama saya pada malam hari ini.
Yang pertama ada intelektual muda Nahdlatul Ulama, ada Muhammad Guntur Romli.
Mas Guntur, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Kang Ujang Komarudin, analis politik dari Universitas Al Azhar Indonesia.
Terima kasih Kang Ujang.
Dan ini mewakili suara mahasiswa ada Ketua Dema UIN Syarif Hidayatullah Jakarta, ada Sultan Rifan.
Sultan, terima kasih sudah datang.
Sedianya juga perwakilan dari PA 212 Haikal Hasan.
Awalnya bersedia untuk datang dalam diskusi kita malam hari ini.
Namun beliau di saat-saat terakhir membatalkan kehadirannya.
Kita akan bicara mengenai katanya Presiden Jokowi akan ofensif betul untuk melawan radikalisme kali ini.
Apa tanda tandanya? Kita akan dengarkan dulu pernyataan Presiden Jokowi tentang hal ini.
Juga telah ada Menteri Agama dari TNI.
Yang kedua, kita ingin yang berkaitan dengan radikalisme, yang berkaitan dengan intoleransi itu betul-betul secara konkret bisa dilakukan oleh Kementerian Agama.
Oke, itu kita tadi dengar pernyataan Presiden Jokowi, Mas, yang berkali-kali menyebutkan intoleransi dan radikalisme menjadi PR utama.
Salah satunya Menteri Agama yang dipilih Jenderal TNI.
Sebelum Mas Guntur komentar, kita lihat tuh struktur kabinetnya Jokowi yang dianggap katanya ini formasi 4-4-2 total football ala Johan Cruyff.
Versi Presiden Jokowi untuk melawan radikalisme katanya.
Ini kita sebut saja formasi anti radikalisme ala Jokowi.
Ada Menko Polhukam Mahfud MD di situ.
ada jenderal tito karnavian di menteri agama
Tito Karnavian di Menteri Dalam Negeri.
Ada Nadiem Makarim di Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Ada Cahyokumolo di Menpan RB.
Ada Menteri Agama Jenderal Fahrurrazi.
Ada Menteri Pertahanan Jenderal Prabowo Subianto.
Dan juga Menkom Infonya ada Johnny Plate.
Anda lihat ini memang struktur ini kemudian semakin mengentalkan opini bahwa memang presiden serius sekali untuk melawan radikalisme, Mas Guntur.
Ya, ya kalau kita memang melihat susunan kabinet itu banyak yang melihat ini seperti kabinet perang.
Perang dalam tanda kutip melawan radikalisme.
Dan perlu ditambahkan juga Kapolri baru yang terpilih ya, Pak Idham Azis itu kan masuk dalam kabinet perang ini.
Karena mantan Densus yang dekat dengan Pak Tito dianggap apa ya memiliki satu visi dengan perang melawan radikalisme.
Tapi memang kalau kita melihat flashback ya.
Tahun sebelum ini pemerintahan Pak Jokowi kan memang diganggu dengan isu-isu yang terkait dengan radikalisme, hate speech.
Isu SARA, kemudian juga isu apa ya, ya benturan-benturan antar agama itu juga menjadi hal yang mengganggu dalam periode awal di pemerintahan Pak Jokowi.
Misalnya Pak Jokowi itu membangun infrastruktur, membangun banyak fasilitas, tetapi kan selalu diserang dengan isu-isu yang kita sebut dengan isu-isu yang berbasis kepada radikalisme.
Saya kira ketika Pak Jokowi pada periode yang kedua bilang dia tidak akan pernah main-main, tidak akan pernah menyerah.
Dia akan melawan.
Saya kira ini salah satunya adalah dia ingin fokus kepada pembangunan ekonomi dan pembangunan sumber daya manusia dan juga melanjutkan pembangunan infrastruktur.
Maka soal-soal radikalisme dia memang akan benar-benar berperang.
Dia tidak mau lagi terganggu pada periode-periode sebelumnya.
Berperang jadi maksudnya dengan radikalisme.

Dalam tanda kutip ya perang gitu.
Biar lebih asyik kan siaran kita.
Tapi kalau Anda lihat tidak hanya dari struktur, tapi kebijakan dan atensi presiden untuk bicara mengenai.
Atau melawan radikalisme itu semakin nyata, Mas Guntur, Anda lihat?
Ya, karena kalau kita melihat isu radikalisme, apalagi yang radikalisme berbasis keagamaan ya.
Ini kan cukup mengganggu pembangunan-pembangunan yang dilakukan oleh presiden, pemerintah.
Ataupun juga kalau kita membandingkan dengan negara negara lain ya.
Ada isu kehancuran di Suria, kemudian juga di Irak, kemudian di Yaman.
Itu kan rata-rata bagaimana agama yang mestinya di.
Dijadikan sebagai alat untuk membebaskan dia, untuk membangun, untuk merukunkan.
Tapi kan malah dijadikan sebagai alat politik.
Nah, ini kan persoalan radikalisme.
Jadi sehingga kalau kita melihat secara arif, secara bijak, maka kita ingin fokus ya.
Benar-benar politik itu untuk mensejahterakan masyarakat.
Politik itu untuk membangun apa yang disebut dengan memperjuangkan nasib orang banyak kalau kata Gus Dur itu.
Maka dari itu.
Tapi ya selama ini gangguan-gangguan itu muncul pada radikalisme.
Kelompok-kelompok lah yang menggunakan agama untuk tujuan politik, tapi
Siapa saja mereka, Mas? Sudah terpetakan atau belum?
Ya kalau kita melihat radikalisme itu kan yang paling ekstrim itu kan terorisme lah.
Yang melakukan tindakan kekerasan menggunakan cara-cara teror.
Radikalisme itu kan sebenarnya adalah ideologi politik ya.
Dia tidak terkait dengan agama sebenarnya kan.
Tapi di ada ideologi politik yang ingin melakukan perubahan secara mendasar.
Secara radikal sampai ke akar ya.
Apakah dia ingin membangun yang disebut dengan negara berbasis agama, negara Islam.
Ataupun negara komunisme.
Jadi kalau kita bayangkan ini sudah ada bangunan ya.
Ada negara Pancasila.
Nah, kelompok radikal kan ingin menghancurkan ini.
Mau jadi negara Islam atau negara komunis.
Sehingga inilah yang perlu kita perangi bersama karena ini mengganggu pembangunan nasional kita.
Dan itu sudah terbukti dalam 5 tahun terakhir.
Ya, kita lihat agenda-agendanya itu saya lihat.
Kang Ujang, Anda lihat prakondisinya sudah cukup mengganggu.
Sudah cukup merusak, merongrong pemerintahan dan menghambat pembangunan.
Sehingga perlu ada kalau bahasanya Mas Guntur tanda kutip perang buat radikal.
Sudah cukup ada beberapa catatan ya.
Pertama, narasi besar radikalisme adalah narasi besar dunia.
Bukan hanya di Indonesia.
Karena memang lihat saja bagaimana Amerika.
Ya kan berperang juga berperang terkait dengan radikalisme.
Lalu juga negara Eropa, Australia bahkan.
Oleh karena itu saya melihat.
Indonesia ini adalah bagian daripada strategi global itu.
Nah, oleh karena itu kalau menurut saya, kalaupun itu dilakukan oleh pemerintah,
Tapi dalam tanda petik gitu kan, tidak menuduh kepada orang-orang yang memang umat Islam yang tidak radikal.
Jangan sampai ini tuduhan ini kan menyeluruh.
Terkena kepada semua umat Islam.
Ingat, saya ingat kemarin bagaimana Pak Din Syamsuddin gitu kan.
Membela, ya bukan membela tanda petik.
Bahwa mereka Pak Din Syamsuddin membela radikal.
Lalu apa yang terjadi?
Fardin dituduh membiayai terorisme.
Membiayai kaum radikal.
Kan ini kan sudah salah.
Itu efek samping yang kemudian terekses dari perang melawan radikalisme ala pemerintah.
Oleh karena
Kang, nuwun sewu, kita potong dulu untuk bisa lebih enak lagi dialognya.
Apa yang kemudian menurut Kang Ujang ini salah sasaran dan mungkin strategi tidak tepat.
Dan mungkin berekses pada umat Islam kebanyakan.
kita akan bahas itu ushajirah tetap beritahu
Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas, kita akan kembali ke Kang Ujang Komarudin.
Jadi Anda lihat formasi kabinet ini memang formasi ofensif.
Untuk bisa melawan radikalisme?
Kang Ujang, atau enggak?
Saya melihatnya seperti itu.
Narasi besar radikalisme itu adalah narasi besar.
Yang dituduhkan ya kepada umat Islam.
Di mana? Di barat.
Ini itu yang terjadi.
Oleh karena itu kita tidak ingin kabinet ini.
Komposisi kabinet yang dibentuk oleh Jokowi.
Memang untuk gitu kan melukai umat Islam dengan tuduhan-tuduhan itu.
Yang kita tidak inginkan.
Informasi itu dari indera penciuman atau prediksi Anda sudah mau mengarah ke situ atau jauh dari itu?
Mengarah ke situ kenapa?
Begitu Menteri Agama dilantik pertama kali.
Yang dibicarakan tentang radikalisme.
Bukan tidak boleh menumpas tuntas radikalisme.
Tapi siapa orangnya?
Nah, ketika tuduhan itu general.
Tuduhan itu adalah dikenai kepada umat Islam.
Ini yang kita tidak ingin.
Jangan sampai dalam 5 tahun ini umat Islam ditakut-takuti loh.
Orang yang mengkritik keras terhadap pemerintah dengan konstruktif gitu kan.
Dengan kritik yang keras.
Lalu mereka dituduh radikal.
Ini yang kita tidak mau.
Oleh karena itu kita mesti objektif melihat ini semua.
Oke lah, di satu pihak pemerintah memerangi radikalisme.
Tapi di satu sisi yang lain pemerintah bagaimana mengayomi umat Islam.
Agar mereka yang memang bukan radikal.
Memang mereka yang demokratis.
Mereka adalah kaum-kaum warga negara yang mendukung presidennya dituduh radikal.
Ini menjadi persoalan besar menurut saya bagi bangsa ini.
Dan itu ke depan akan mungkin terjadi.
Apa yang Anda takutkan itu Kang Ujang ya dengan formasi kabinet, dengan pernyataan-pernyataan belakangan ini?
Sekarang lihat bagaimana konstruksi pengamanan presiden ketika pelantikan.
Bagaimana tank wajah dikerahkan, helikopter dikerahkan, drone dikerahkan.
Hanya untuk jaga jaga terkait dengan radikalisme.
Jadi bangsa ini mesti adil juga dong.
Mana masyarakat yang dituduh radikal, mana juga yang bukan.
Nanti sebelum Mas Guntur akan menanggapi.
Kita akan sapa dulu.
Wakil rakyat kita di parlemen, ada Ketua Komisi 8 DPR RI, ada Bang Yandri Susanto yang ada di ruang paripurna DPR RI.
Selamat malam Bang Yandri.
Kita bicara mengenai formasi.
selamat malam mas budi
Kita bicara formasi kabinet Jokowi yang katanya akan ofensif buat radikalisme.
Tadi Kang Ujang dan Mas Guntur Romli di sini sudah mengatakan bahwa dengan formasi ini ya tentu saja ini quote unquote akan perang nih buat lawan radikal.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya sebenarnya kalau menteri siapa duduk di mana, apa tugasnya itu kan hak prerogatif presiden.
Tapi kalau belum-belum atau awal-awal sudah dengan narasi yang dibangun adalah radikalisme.
Kemudian radikal itu dikaitkan dengan cara berpakaian orang, cara cingkrang akan dilarang, cadar akan dilarang.
Kemudian itu seolah olah Islam itu radikal.
Padahal menurut kami dikelirkan dulu.
Oleh pemerintah, terminologi radikalisme itu apa gitu.
Kalau mau dituduhkan ke Islam, tentu Islam melarang orang bunuh diri, membunuh orang tidak berdosa, membuat keonaran.
Itu Islam melarang.
Artinya kalau di luar ajaran itu ya bukan memang ajaran Islam.
Dan kita juga lihat di beberapa negara justru bukan yang memeluk agama Islam.
Contoh terakhir yang paling brutal kan di New Zealand.
Atau di Amerika beberapa kali terjadi berondong senjata, bukan orang Islam.
Tapi kenapa seolah-olah radikal itu adalah seolah-olah nih ya.
Mudah-mudahan ya memang tidak boleh terjadi seolah-olah Islam.
Dan itu nggak boleh terjadi tuduhan seperti itu.
Nah, oleh karena itu kami di Komisi 8 kemarin saya sudah rapim.
Insya Allah akan mengundang, memanggil Pak Menteri Agama terhadap semua isu yang sekarang kontroversi.
Banyak gunjang-ganjing di tengah masyarakat.
Itu akan kami konfirmasi langsung kepada Pak Menteri Agama dalam rapat kerja insya Allah Kamis depan.
Anda lihat Jadi sekali lagi, Bang Yandri, non sewu, Anda lihat konstruksi ideologi atau narasi yang dibangun memang untuk tadi.
Menuduh satu kelompok tertentu atau melihat satu kelompok tertentu bahwa itu dianggap radikal gitu.
konstruksi narasi yang dibangun
Misalkan gini, Mas Budi.
Misalnya begini Mas Budi.
Kan belum ada penelitian resmi atau apa namanya kesimpulan resmi bahwa orang celana cingkrang itu radikal gitu loh.
Dan harus dilarang.
Kan nggak ada.
Nggak ada hubungannya.
Ada juga orang berpakaian rapi, kemudian milenial juga bisa nembakin orang itu di Amerika.
Atau di New Zealand itu orangnya berpakaian rapi, bukan celana cingkrang, tapi bisa memberondong orang di masjid gitu loh.
Jadi menurut saya Pak Fahrurrazi ini terlalu dangkal, terlalu terburu-buru kalau cara berpakaian orang aja harus diatur. Oke.
Harus dilarang, harus dibasmi.
Nah, menurut saya itu terlalu jauh lah.
Mereka kan ada keyakinan masing-masing. Kenapa mereka pakai celana cingkrang?
Kan ada juga misalkan hadisnya kalau sholat harus kelihatan mata kaki.
Ya terserah, itu hak masing-masing.
Janganlah sampai negara atau seorang menteri agama hal-hal yang tidak terlalu mestinya dicampuri, dicampuri.
Sementara urusan Kementerian Agama itu.
Saya khawatir Pak Fahrurrazi ini nggak ngerti tupoksi Kementerian Agama.
Bagaimana masalah haji yang belum selesai-selesai hari ini.
Bagaimana kesejahteraan pesantren.
Apa namanya, toleransi umat beragama.
Saya kira kalaupun mau memberantas radikalisme.
Ya, jangan dilihat hal-hal yang sifatnya visualisasi dong.
Masalah pakaian, masalah jenggot, masalah cadar.
Tapi apa akar masalah kalau orang berpotensi untuk melakukan radikal?
Nah itu loh, Mas Budi.
Jadi di apa namanya, dikaji dulu.
Sehingga nanti dari kajian itu kita bisa merumuskan bagaimana cara mengatasinya.
Begitu Mas Budi.
Mas Guntur, Anda punya pendapat?
Ini tadi banyak keraguan, belum apa-apa katanya perang melawan radikalisme.
Banyak hambatan, sudah ada korbannya, eksesnya.
Bahkan kecurigaan akan mengorbankan umat Islam gitu.
Ya, saya setuju bahwa radikalisme itu jangan dijadikan sebagai stigma.
Stigma politik, apalagi sebagai tuduhan kepada kelompok agama tertentu.
Yaitu misalnya Islam ya.
Tapi kalau saya melihat bahwa perang terhadap radikalisme di sini kan tidak dikaitkan dengan persoalan kepada agama tertentu.
Dan kalau kita bicara tadi soal misalnya keterlibatan Amerika Serikat ya dan sebagainya.
Kita ingat bahwa Amerika lah yang juga membantu Osama bin Laden dan ISIS pada awalnya.
Jadi kan kelihatan bahwa bagaimana kelompok-kelompok radikal ya, kelompok-kelompok teroris itu justru dipakai oleh alat-alat yang memiliki tujuan-tujuan politik tertentu.
Ya mau siapa pun yang memakai dia dan sebagainya itu yang terjadi.
Nah, kalau kita misalnya isu dalam kondisi dalam negeri pengamanan presiden, kita harus ingat bahwa kejadian sebelum itu ada Menko Polhukam waktu itu Pak Wiranto ditusuk.
Di Pandeglang, di Banten.
Jadi ini ada memang sudah ada prakondisi yang memang terjadi sehingga soal pengamanan kemudian juga soal kekhawatiran terhadap radikalisme itu bukan suatu hal yang dibuat-buat.
Dan tidak untuk apa katakanlah melakukan stigma apalagi mengaitkan kepada umat Islam.
Tetapi saya ingin juga tegaskan, kalau ada orang Islam yang berbuat salah, jangan dibela hanya karena agamanya.
Ada koruptor orang Islam.
Jangan dibela karena dia Islam.
Ada teroris beragama Islam.
Jangan dibela karena dia Islam.
Ada orang melakukan kekerasan karena dia orang Islam.
Jangan dibela karena orang Islam.
Jangan juga tegaskan kepada kelompok-kelompok itu, jangan menggunakan Islam untuk melakukan tindakan kekerasan, melakukan pembenaran terhadap tindakan-tindakan kriminal, sehingga Islam itu istilahnya itu bari, terlepas atau bebas dari pencitraan-pencitraan negatif yang selama ini dilakukan oleh oknum-oknum pemeluk Islam menggunakan Islam tujuan seperti itu.
Tapi strategi ofensifnya tadi kata Kang Ujang menimbulkan rasa sakit hati, merasa orang Islam kayak dituduh macam-macam. Tadi Bang Yandri mengatakan bahwa kok berpakaian saja diurusi gitu, bahwa ini bisa mencegah atau berpotensi radikal.
Anda melihatnya gimana?
Kalau tadi juga saya membaca penjelasan dari Menteri Agama soal pakaian itu kan terkait juga dengan soal seragam. Bahwa PNS itu ada seragam, kemudian di situ juga ada aturan ya, bahwa dalam seragam itu tidak boleh menggunakan niqab, gitu ya, menggunakan cadar.
Kemudian ukuran celana itu juga jelas, ya silakan.
Misalnya kan tidak mungkin ada orang NU pengen pakai sarung ke kantor.
Dengan alasan itu budaya kami.
Kan nggak bisa.
Kenapa? Karena itu adalah aturan seragam ASN. Ya.
Ada orang NU anggota DPR pengen pakai seragam ke anggota DPR, apa, ke gedung DPR.
Kan nggak bisa.
Kenapa? Karena di situ ada seragam.
Jadi ini libatkan bahwa ini juga ada persoalan di situ.
Ada aturan ketaatan kepada seragam-seragam yang sudah berlaku.
Dan kemungkinan juga saya melihat bahwa salah satu ciri-ciri ya.
Katakanlah yang terkait dengan radikalisme itu.
Yaitu mereka yang ingin memaksakan ya.
Memaksakan keyakinan pribadinya dan masuk ke dalam ruang publik.
Nah, ini contoh radikalisme.
Orang menganggap bahwa niqab itu wajib katakanlah ya, menurut dia.
Kemudian dia memaksa dengan keyakinan itu masuk ke dalam ruang publik.
Jadi kebijakan ini menurut Anda wajar sekali dalam iklim demokrasi.
Itu bicara soal seragam, soal keseragaman.
Soal peraturan kepada ASN itu saya lihat wajar.
Karena orang NU pun nggak bisa pakai sarung ya ke kantor ataupun ke kantor.
DPR. Itu menurut saya.
Baik, saya mau kembali ke Bang Yandri. Anda menanggapinya gimana, Bang Yandri?
Ya sekali lagi, jadi kalau kita berbicara pemberantasan radikalisme harus tuntas gitu loh.
Jangan menimbulkan persepsi yang berbeda.
Terminologinya apa sih radikal itu?
Sekali lagi kalau misalkan itu dikaitkan dengan cara berpakaian.
Walaupun itu dia PNS.
S misalkan.
Jadi sebelum melontarkan pernyataan masalah berpakaian itu.
Kan begini kalau mau jujur.
Kenapa itu dilarang? Kan.
Berarti kan ada hubungannya antara pernyataan Pak Fahrurrazi.
Tentang bagaimana memberantas radikalisme.
Kemudian tiba-tiba dia mengkaitkan dengan cara berpakaian orang.
Dan itu yang mau diatur.
Ya saya setuju aja kalau PNS harus taat aturan.
Tapi kalau dia di luar kantor boleh-boleh aja dia pakai apa namanya celana cingkrang, kemudian cadar.
Ya itu sah sah saja.
Jangan juga nanti misalkan karena dia PNS.
Di luar kantor pun harus diatur gitu karena tidak taat.
Menurut saya ginilah.
Jadi jangan kita terjebak dengan permainan juga.
Apa namanya, orang Amerika atau apa.
Ingin mengatur-ngatur juga kita.
Kemudian cara pemberantasan terorisme harus kita samakan dengan negara lain.
Radikal harus sama.
Saya sekali lagi.
Radikal adalah musuh kita bersama.
Islam tidak pernah mengajarkan membunuh orang yang tidak berdosa.
Islam nggak pernah mengajarkan itu.
Dan saya setuju dengan Mas Guntur Romli tadi.
Ya kalau orang Islam yang melakukan bunuh diri itu salah.
Dan nggak ada ajarannya.
Harus kita tolak dan harus kita berantas.
Dalam memberantas itu karena negara ini besar.
Macam-macam cara berpikirnya.
Kita tata dulu.
Kita seragamkan dulu.
Apa yang menjadi musuh kita, apa
Barangnya bagaimana gitu.
Oke, barangnya Terus cara bagaimana kita akan bagaimana?
Sehingga persepsi di masyarakat itu sama.
Jangan sampai nanti persepsi yang berbeda.
Bisa terjadi konflik horizontal di bawah.
bisa jadi orang bisa main main
bisa jadi orang bisa main main
Oh, dia radikal.
Itu nggak boleh.
Nah, oleh karena itu Pak Menteri Agama.
Tidak perlu terburu-buru.
Menyatakan pernyataan-pernyataan yang kontroversi.
Coba dirumuskan dulu.
Sehingga yang ingin dituju adalah pemberantasan radikal itu.
Jangan kulitnya saja.
Jangan hanya masalah berpakaian orang.
Terus mungkin cara jalan orang.
Cara jenggot orang itu.
Ya, menurut saya sekali lagi itu akan.
Orang akan menafsirkan.
Pak Menteri Agama sedang membidik umat tertentu.
Itu yang nggak boleh.
Ke Kang Ujang.
Saya mau ke mahasiswa dulu.
Anda lihat ini pergerakannya.
Substansi atau sensasi saja?
Kalau tadi disebut kabinet ofensif.
Saya lebih senang menyebut kabinet posesif.
Yang hanya menggerutu soal radikalisme.
Tanpa menafsirkan secara komprehensif.
Jadi kalau Pak Jokowi sedang mengajar di kelas saya,
Mungkin mahasiswa tidak akan puas dengan apa yang disebutkan.
Kosakatanya dari Pak Jokowi.
Karena menyebutkan kata radikalisme.
Tanpa membuat pernyataan yang komprehensif.
Dan kekecewaan saya terhadap Pak Jokowi.
Juga tersampaikan kekecewaan saya dengan Mas Guntur Romli.
Karena kacau tadi memulai pernyataannya.
Saya mulai dari tadi menyimak bahwa.
Loncat lagi kemudian terorisme.
Jadi yang ingin disampaikan apa?
Letak sebetulnya radikalisme itu di mana?
Di isi kepala kah?
Kalau kemudian disebutkan.
Dampak dari radikalisme adalah intoleransi.
Ingin mengganggu kekuasaan secara inkonstitusional.
Saya lebih sepakat untuk menggunakan kata ekstremisme.
Dan dampak intoleransi.
Bukan hanya dikenal pada pemahaman agama saja.
Ada segelintir keluarga yang menguasai ekonomi.
Ketimpangannya begitu jauh.
Dia pun kita bisa sebut sebagai intoleransi dalam perspektif ekonomi.
Termasuk intoleransi dalam politik.
Kemarin pemilu, Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Itu bertarung sangat sengit.
Apa yang mereka lakukan?
Mereka membuat isu ini begitu mengkristal.
Sehingga cebong dan kampret.
Tidak menerima perbedaan apa pun.
Intoleransi secara politik ditebarkan.
Kalau kemudian Mas Guntur Romli mengatakan terorisme.
Itu berbeda lagi soalnya.
Jadi saya ingin katakan,
apa yang ingin sebetulnya disebutkan dan dilakukan
Dan dilakukan oleh negara.
Sebutkan apa definisinya.
Begitu pula dengan ekstremisme.
Karena berbeda definisinya.
Dan bagaimana kemudian terorisme?
Jangan sampai isu radikalisme.
Hanya menjadi bantal isu bagi kekuasaan.
Untuk membidik salah satu kelompok.
Yaitu umat muslim.
Oke, tepuk tangan untuk suara dari mahasiswa.
Kita akan belejeti nanti.
Bagaimana sih radikalisme?
Dalam konteks yang sangat real di masyarakat.
Mas Guntur dan Kang Ujang akan mencoba membedah itu.
Nanti juga bersama Bang Yandri.
Tapi kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Dan saya akan kembali ke gedung parlemen.
Bertemu wakil rakyat kita.
Karena mungkin dalam waktu yang tidak lama lagi.
Bang Yandri akan segera meninggalkan ruangan.
Bang Yandri, yang terakhir nih Bang.
Bagaimana Anda melihat
Bahwa data-data atau asumsi bahwa radikalisme itu sudah menjalar ke mana-mana.
Menteri Pertahanan dulu.
Prajurit TNI.
Dan banyak kampus.
Banyak guru yang juga terpapar radikalisme.
Bagaimana Anda melihat data data?
Yang katanya sudah semakin tinggi ini.
Radikal itu perilaku tindakan.
Atau baru berpikir saja sudah dianggap radikal.
Atau cara berpakaian saja sudah dianggap radikal.
Ini kan masih simpang siur, Mas.
Maka oleh karena itu.
Saya bilang tadi, Pak Menteri.
Coba deh di clearkan dulu.
Terminologi radikalisme apa gitu loh.
Apakah orang cara berpakaian bisa dituduh radikal?
Orang berdiskusi bisa dituduh beradikal.
Atau sudah melakukan sesuatu kekerasan sudah apa yang dianggap radikal.
Nah, jadi jangan sampai nanti.
Pernyataan-pernyataan kontroversi itu justru.
Pak Menteri Agama.
Mengundang orang untuk melakukan tindakan-tindakan yang radikal.
Orang selama ini celana cingkrang aman-aman aja tuh.
Santai gitu kan, tidak melakukan apa-apa itu.
Tiba-tiba diusik oleh pernyataan Pak Menteri Agama.
Orang yang celana cingkrang itu bermasalah.
Seolah olah kan begitu pernyataan Pak Menteri Agama.
Tapi dia tertib hidupnya.
Itu tersinggung loh secara pribadinya.
Dan itu bisa mengundang.
Kalau orang sudah menyangkut harga diri.
Itu bisa menimbulkan radikal itu.
Atau tindakan di luar kontrol.
Maka sekali lagi janganlah menggampangkan.
Terminologi radikal itu.
Dengan visualisasi orang.
Pakaian orang, cara berbicara orang gitu loh.
Sekarang pemerintah menggembar-gemborkan.
Radikal sudah terpapar di mana-mana.
Dipresentasikan apa gitu loh.
Sehingga kita bisa memahami.
Oh, begini.
Yang radikal tuh.
Oh, kalau yang kita ketemu misalkan si A.
Oh, dia sudah masuk radikal.
Sekarang kan belum ada, belum ada.
Apa namanya, kesimpulan ataupun kemufakatan.
Disebut radikal itu apa gitu loh. Baik.
Saya sekali lagi tidak setuju.
Kalau cara berpakaian dan sebagainya.
Disangkutkan langsung dengan perilaku orang.
Tentang radikal gitu, Mas Budi.
Bang Yandri yang terakhir tadi.
Sultan Rifandi mengatakan bahwa ini ada.
Kemungkinan untuk abuse misalnya.
Dengan perang radikalisme ini.
Mungkin saja akan menyasar juga.
Kelompok kelompok lain yang mungkin.
Berseberangan dengan pemerintah.
Atau ingin membungkam kelompok yang kritis.
Bagaimana meyakinkan bahwa gerakan
Atau strategi ini tidak menimbulkan abuse of power?
Yang dikhawatirkan oleh masyarakat sipil tadi, Bang.
Ya, makanya pemerintah kan harus sadar.
Negara ini besar, agamanya banyak, ya kan?
Suku bangsanya banyak, adat istiadatnya banyak.
Tingkat ekonominya berbeda-beda.
Jadi harus dijelaskan dulu.
Sekali lagi harus dikelirkan dulu.
Radikalisme versi pemerintah itu apa gitu loh.
Sehingga jangan sampai.
Niatnya untuk memberantas radikalisme.
Justru menyuburkan orang untuk berbuat radikal.
Selama ini orang merasa tidak tertantang.
Untuk keluar menjadi penantang pemerintah.
Atau menolak program pemerintah.
Tapi gara-gara pernyataan yang menyinggung pribadinya.
Itu mereka bersekutu untuk melakukan lawan pemerintah.
Oleh karena itu sekali lagi.
Tugas pemerintah itu mengayomi seluruh anak bangsa.
Seluruh agama di republik ini.
Maka berhati-hatilah berkomentar.
Jangan menyinggung entitas tertentu.
Atau cara berpakaian tertentu.
Atau perilaku hidup tertentu.
Kalau itu yang dilakukan.
Saya kira pemerintah akan on the track di jalannya.
Tapi kalau tidak bisa tergelincir gitu loh.
Terima kasih sekali lagi Bang Yandri.
Atas perbincangan dan waktunya bersama CNN Indonesia.
Beri tepuk tangan untuk Ketua Komisi 8 DPR.
Satu. Terima kasih Bang Yandri, selamat malam.
Kang Ujang, ini Anda lihat, Anda setuju bahwa
Strategi ini bisa menimbulkan fireback, backfire gitu.
bahwa orang orang jadi yang tadi yang nggak mau berhenti
Jadi berpikir radikal karena harga dirinya tersinggung.
Iya, kalau cara pandang pemerintah seperti itu.
Ya kan itu bukan hanya yang betul yang dikatakan Bang Yandri.
Tapi mengundang radikalisme.
Ya misalkan di kampus saya aja.
Mahasiswa saya banyak yang pakai cadar.
Ya, jangan sampai dengan pernyataan-pernyataan.
Menteri Agama itu kan melukai.
Sesungguhnya yang mau sadar itu kata.
Secara simbolik ya kan dia umat Islam yang taat.
Walaupun belum tentu taat, tapi kita anggap taat.
Nah, konteksnya adalah bagaimana pemerintah sekarang memerangi radikalisme itu.
Kalau ini yang digunakan oleh pemerintah.
Cara-cara pandang yang perspektifnya perspektif kekuasaan.
Perspektifnya satu arah dari negara.
Maka ini yang disebut dengan mengundang radikalisme itu.
Nah, inilah yang kita tidak inginkan.
Masa umat Islam yang rahmatan lil alamin.
Yang demokratis, menerima Pancasila.
Apa adanya, ya kan?
Lalu juga melakukan pemilu juga.
Menerima dengan apa adanya juga.
Lalu dituduh-tuduh dengan yang aneh-aneh itu.
Ini kan melukai.
Nah, inilah tentu yang kita tidak inginkan.
Nah, ke depan kalau cara pandang ini digunakan oleh kekuasaan.
Takutnya masyarakat tadi menimbulkan munculnya radikalisme yang banyak itu.
Oke, Sultan sebelum ke Mas Guntur.
Jangan sampai pelurunya itu hanya disasarkan pada masyarakat di bawah.
Apa tidak ada peran negara dengan kelonggaran internalisasi ideologi Pancasila?
Yang membuat orang begitu renggang, terjangkit penyakit-penyakit, pikiran-pikiran ekstremisme.
Kita sebut ada lembaga BPIP misalkan.
Jadi jangan sampai negara ini mengutuk kegelapan tanpa mengevaluasi bahwa cahayanya memang tidak terang gitu loh.
Ada lembaga BPIP yang ketua dewan pembinanya Ibu Megawati Soekarno Putri misalkan.
Gajinya ratusan juta.
Tapi sudah sejauh mana kemudian efektivitas menginternalisasikan ideologi Pancasila?
Sampai ke kepala-kepala setiap keluarga gitu loh. Baik.
Udah tafsirannya begitu kacau, definisinya nggak begitu jelas.
Dan negara nggak mau mengevaluasi, ada kesalahan di sana. Jadi
Namanya apa ideologisasi Pancasila pun juga punya banyak masalah gitu ya Sultan ya.
Mas Guntur, Anda lihatnya gimana ini bisa menyinggung, bisa justru meningkatkan.
Membangkitkan hawa radikal, giroh radikal orang-orang yang diam nih, gimana Mas Guntur?
Menurut saya itu orang baper aja yang merasa tersinggung dengan isu radikalisme ya.
Karena kalau saya sebutkan tadi bahwa radikalisme itu lebih kepada ideologi politik.
Yaitu ideologi politik yang ingin melakukan perubahan secara mendasar sampai ke akar.
Radikalisme itu kan dari bahasa Latin redik, akar ya. Itu Mas.
Radikalisme Anda bisa buka di KBBI ataupun kamus yang secara umum.
Jadi tolong dicatat ya mahasiswa dicatat.
karena memang radikalisme itu
Menyampaikan hal itu.
Mengakar. Gantian Sultan, gantian Sultan. Iya.
Jadi gini, radikalisme definisi saya sebutkan tadi.
Kemudian juga bahwa ketika kita bicara dalam konteks ideologi Indonesia bagaimana?
Yaitu suatu gerakan politik yang ingin mengubah dasar negara kita.
Negara Pancasila menjadi negara khilafah, negara Islam, negara komunis.
Itu bagian dari ideologi radikalisme.
Nah, ketika itu bicara tentang kelompok kelompoknya, siapakah yang memperjuangkan hal itu?
Contoh, kelompok yang sudah dibubarkan adalah Hizbut Tahrir Indonesia.
Karena dia terbukti di pengadilan memperjuangkan negara khilafah.
Kalau ditanya mana kelompok radikal?
Contohnya seperti itu.
Kemudian bagaimana dikaitkan dengan seragam ya yang dipertanyakan oleh Pak Yandri.
Dan perlu diklarifikasi bahwa ketika Menteri Agama bicara soal masalah celana cingkrang dan soal niqab, cadar.
Itu dalam konteks seragam kantor.
Bukan mengurusi di luar kantor.
seperti yang saya katakan tadi
Asn itu punya aturan sendiri.
Kemudian juga apa seperti saya jelaskan.
Orang NU nggak bisa masuk kantor pakai sarung.
Dia nggak bisa dengan karena budaya pesantren lebih nyaman dengan pakai sarung.
Nggak bisa dong.
ASN pakai sarung.
Tetapi tidak mungkin Menteri Agama itu mengurusi di luar kantor.
Itu sudah, kalau kamu nanti mau pakai cingkrang, mau pakai sampai lutut, sampai itu terserah. Itu.
Tapi ketika di kantor ada aturan.
Kemudian saya juga merasa nggak nyaman.
Kalau misalnya dihadapi atau dilayani.
Misalnya ada perempuan yang pakai cadar.
Ini perempuan apa laki-laki?
Kan ada di internet.
Ada orang pakai cadar setelah dibuka ternyata kumisan dan jenggotan gitu.
Jadi ini bicara soal aturan di kantor soal ASN.
Di luar itu boleh saja. Boleh saja.
Saya akan ikut menentang ya.
Kalau ada aturan Menteri Agama yang mencoba mengatur privat seseorang.
Soal pakaian di luar kantor.
Kalau di kampus gimana?
Kalau di kampus seperti tadi kata Kang Ujang.
Atau mungkin beberapa kita tahu di Jogja.
Pernah ada keributan soal ini.
Gimana Anda melihat, Mas Guntur?
Ya kalau saya melihat ya, misalnya di
Sama di Mesir itu orang-orang pakai niqab tuh nggak boleh.
Karena perempuan sudah satu ya.
Kemudian apa? Kan kata tadi soal isunya juga adalah isu pengamanan di dalam kampus.
Punya ruang-ruang tersendiri.
Itu kan bagiannya adalah rektor.
Kalau nggak setuju ya demo aja mahasiswanya kan.
Tapi kalau sampai rektor ya mengatur di luar kampus.
Jadi sah saja melarang cadar di.
Selama dia punya kewenangan.
Dia di kantor ataupun di kampus.
Tapi kalau di luar itu ya, di luar.
Apalagi negara mau mengatur.
Saya tidak setuju.
Mahasiswa gimana kalau melihat ada peraturan peraturan?
Misalnya nanti kementerian.
Instansi pemerintah lalu menjurus ke kampus misalnya.
Anda melihatnya gimana?
Memaknai paham radikalisme.
Melihat dari cara berpakaian.
Itu terlalu singkat dan terlalu menyederhanakan sesuatu persoalan.
Silahkan mau ada etika berpakaian di setiap lembaga.
Di setiap institusi.
Tapi kalau kemudian mengecap simbol-simbol.
Atau cadar kah, cingkrang kah, dan lain-lain sebagainya.
Lalu kemudian kita harus perangi mereka.
Itu adalah penyederhanaan.
Kalau di kampus Anda misalnya nanti dilarang.
Penggunaan cadar misalnya, Anda akan.
Oh, kami akan lawan.
Kami akan lawan karena itu terlalu.
Apa argumentasinya kemudian kalau
Jangan sampai narasi negara yang diucapkan dari presiden.
Seolah-olah diperhadapkan antara budaya Islam.
Dengan pemerintah hari ini yang sedang berhadap-hadapan.
Oke, kita mau buka data-data dulu.
Supaya nanti bisa diterjemahkan.
Mana kira-kira kita petakan apakah betul.
Problemnya itu hanya fata morgana?
Atau memang problem yang nyata?
Kita boleh buka nggak data-data?
Tentang yang katanya data-data.
Terkait dengan radikalisme.
Judulnya Ancaman Radikalisme, ini ada beberapa sumber ya Mas Guntur ya.
Itu dari Pusat Pengkajian Islam dan Masyarakat UIN Syarif Hidayatullah.
Kampus Anda ya, Sultan.
Dari Alvara Research.
Kemudian 10 kampus terpapar radikalisme.
Ada kampus kampusnya, ada UIN Jakarta juga kampus Anda.
Kemudian Bandung di mana-mana.
Itu dari Setara Institute Februari sampai April 2011.
Dan temuan BIN Agustus 2019 usia 17 sampai 24.
Rentan terpapar radikalisme.
Kita lihat lagi yuk data yang lain.
Nanti saya minta Anda semua menerjemahkan bagaimana kita melihat data ini.
Ini ada survei dari Alvara Research, 23%
Ini survei dari Alvara Research tahun 2017.
Next, kita lihat lagi data berikutnya.
Ini dari mantan Menteri Pertahanan yang baru berganti ya.
Dari TNI terpengaruh dari radikalisme dan tidak setuju Pancasila.
Next, data terakhir.
Ini dari Wahid Foundation.
Oke, potensi radikalisasi dan intoleransi sosial keagamaan di kalangan muslim di Indonesia.
Ini hanya untuk muslim.
Apa namanya surveinya.
Ini survei White Foundation tahun 2016 bersama Lembaga Survei Indonesia.
Kalau kita kuantifisir dari jumlah muslim di Indonesia.
Pernah melakukan tindakan radikal.
Bagaimana kita menerjemahkan, Mas Guntur, data-data seperti ini?
Ini fata morgana saja asal-asal atau memang kondisi realnya sebahaya ini?
Ya, kalau kita membaca itu kan dari kuesionernya ya.
Ada wawancara, kemudian juga ada parameternya.
Ada apa yang disebut dengan gejala-gejala radikalisme.
Kalau yang paling mendasar atau yang paling jelas itu kan.
Bagaimana sikap terhadap Pancasila.
Apakah Anda ingin mendirikan negara Islam atau di luar negara Pancasila?
Kalau dia ingin mendirikan negara atau setuju dengan cita-cita negara di luar negara Pancasila.
Bahwa dia memiliki pemikiran radikal.
Dan itu masuk misalnya kepada ASN.
Pegawai swasta, TNI.
Dan sebenarnya untuk melakukan screening ideologi seperti ini.
Sekarang sebenarnya sangat mudah.
Menggunakan media sosial misalnya.
Kita cek aja akun-akun ASN ya.
Yang apa, postingan mereka apa sih isinya?
Kalau sudah mendukung HTI ya jelas dia radikal.
Kalau saya pecat aja dia itu.
Ngapain dia dapat gaji dari negara Pancasila tapi menginginkan memperjuangkan negara khilafah?
Ini yang saya sebut dengan radikalisme yang jelas secara ideologis.
Yang sekarang diam-diam tumbuh ya.
Baik di ASN kita ataupun di pejabat-pejabat kita.
Dan ini yang memang harus diperangi.
Di TNI.
Kemudian kan Pak Tito hari ini bicara soal lebih kepada screening ideologis ya.
Screening ideologis yaitu misalnya tidak boleh ada ASN yang memiliki pandangan.
Atau persetujuan negara di luar negara Pancasila.
Itu jelas menurut saya.
Nggak boleh negara Islam, negara komunis, nggak boleh itu.
Karena apa? Karena itu ada pandangan radikal yang bisa mengubah sistem negara kita gitu. Apakah orang-orang
Yang mempunyai isi kepala seperti itu bisa diidentifikasi hanya dengan pakaian atau simbol?
Kalau menurut saya itu bukan hanya simbol. Itu.
Itu salah satu bentuk dari ketaatan kepada kepemimpin menurut saya.
Kepada aturan gitu loh.
Makanya saya sebutkan tadi, Menteri Agama, ya saya setuju bahwa soal apakah itu soal pakaian, soal apa.
Ini kan bukan ke dia, pengaturan dia itu bukan di luar kantor.
Tapi dia kan bicara soal aturan ASN kalau udah masuk kantor.
Begini, begini aturan pakaiannya gini itu.
Nah, orang yang balelo ya dan suka menggunakan agama rata-rata memang ciri khas radikal.
Data-data tadi cukup berbahaya menurut Anda?
Menurut saya sangat sangat berbahaya.
Yang pertama perlu ada data pembanding.
Jangan sampai gitu kan, dicek dulu. Siapa.
Ada banyak lembaga surveinya sih. Ya.
Pembanding yang lain.
Artinya jangan sampai ini juga berafiliasi ke pemerintah.
Nah, seandainya betul itu pun gitu hasil daripada survei yang objektif.
Oleh karena itu diantisipasi dengan baik dong.
Katakanlah kalau ada warga negara yang terpapar radikalisme.
Itu bukan untuk dibinasakan.
Bukan untuk dimusuhi juga.
Tapi untuk dibina.
Bahwa mereka ada bagian daripada NKRI kecuali tadi.
Yang memang ingin menegakkan negara khilafah.
Kalau dipecat seperti kata Mas Guntur tadi sudah.
Kita sudah sepakat ya, Pancasila final.
Tidak ada ideologi lain selain Pancasila.
Oleh karena itu memang kalau ada katakanlah tadi konsepnya radikalisme untuk mengganti Pancasila, kita sepakat.
Itu tidak boleh.
Tapi kalau radikalisme misalkan ada orang mengkritik pemerintah dengan keras.
Lalu dicap dan dituduh pemerintah.
Ini yang berbahaya.
Nah, masa 5 tahun gitu kita akan ditakut-takuti oleh hal-hal ini.
Ini yang kita tidak inginkan.
Oleh karena itu, apa yang dikemukakan oleh Menteri Agama.
Itu adalah pernyataan-pernyataan yang menurut saya harus bisa dipertanggungjawabkan ke publik.
Sehingga apa? Kita tidak mau loh umat Islam yang cinta damai ini gitu ya.
Di Indonesia yang penuh berkah ini.
Lalu dicap, dituduh.
Oleh stempel radikalisme.
Saya keras mengkritik pemerintah.
Lalu Pak Ujang dicari-cari kesalahannya Pak Ujang radikal kan.
Sudah pernah terjadi belum abusing abusing seperti itu?
Ya ini kan terjadi di dosen-dosen yang lain yang teman-teman saya.
Nah, kalau tadi saya.
Contohnya, Ujang?
Kalau dosen IPB kemarin rakit bom loh.
Kalau gini, kalau yang IPB betul. Kita sepakat.
Yang kedua, saya ingin katakan juga.
Kalau terkait misalkan ada PNS yang memang terkait dengan radikalisme.
Saya ada teman, memang dia pengikut Hizbut Tahrir.
Dan Hizbut Tahrir sudah dibubarkan.
Dia pegawai negeri.
Dia tidak mengakui demokrasi, tapi dia ikut di negara demokrasi.
Dan dia jadi pegawai negeri.
Nah makanya temuannya kalau PNS itu banyak yang radikal itu wajar.
Dan boleh saja bergabung dengan organisasi.
Tidak boleh dong.
Nah, tapi saya ingatkan yang lain konteksnya ya.
Ketika kontak PNS yang lain, jadi yang kritis, yang ingin membangun bangsanya dengan ide dan pikiran yang cemerlang.
Tapi katakanlah berlawanan dengan pemerintah.
Ini yang akan melukai. Ini.
Ini yang menarik ya sebelum ke Sultan dulu.
Mas Guntur, saya mau tanya.
Bagaimana cara membedakan orang ini kita bicara mengenai radikalisme atau islamisme.
Belum tentu orang yang beribadah dengan sangat puritan itu bisa saja dengan sangat mudah kita identifikasi dengan radikal.
Gimana nih untuk panduan masyarakat juga.
Di bawah supaya kita tidak liar gitu.
Gini, yang tadi Mas Ujang sampaikan saya setuju.
Sejak awal saya sampaikan bahwa jangan jadikan radikalisme sebagai stigma.
Apalagi sebagai alat politik gitu kan.
Hanya mengkritik pemerintah kemudian ditangkap.
Saya juga orang yang paling depan untuk bela dia.
Dan buktinya kan memang tidak seperti itu.
Kalau memang yang mengkritik pemerintah itu sudah ditangkap, maka orang seperti Fadli Zon, Fahri Hamzah, ya kan, Rocky Gerung sudah lama masuk penjara.
Ternyata kan tidak, ya kan?
Jadi nggak masalah.
Anda kritik pemerintah ya nggak masalah.
Dalam oposisi kritik itu sangat diperlukan.
Tetapi kalau sudah merakit bom seperti dosen di IPB atau menyebarkan hoax.
Jokowi anak PKI, antek Cina, nah itu sudah hoax, sudah fitnah.
Nah, itu yang berurusan dengan undang-undang ITE.
Tapi selama kritik dan sebagainya itu koridor itu kan nggak masalah.
waktu kita tidak banyak mas guter saya minta kalau si statement dari anda bagaimana upaya offensif total fadlizon itu
Upaya ofensif total football untuk melawan radikalisme ala pemerintahan Jokowi ini tidak menyakiti hati umat Islam.
Tidak abuse untuk para pengkritik pemerintah.
Bagaimana ini bisa berjalan di atas rel, di dalam relnya supaya angka angka tadi tidak semakin menakutkan?
Menurut saya tetap koridor hukum dan hak asasi manusia.
Itu yang tetap yang kita perhatikan.
Bahwa radikalisme adalah gejala yang umum.
Jangan sampai kita membersihkan tikus dari rumah menggunakan bom.
Misalnya seperti itu.
Tetaplah menggunakan koridor hukum, kemudian juga hak asasi manusia, kemudian lebih kepada pendekatan yang persuasif.
Ya karena kan ketegangan tensi-tensi kelompok-kelompok itu kan banyak.
Cara menghadapi terorisme, kelompok radikal, kelompok ekstrim, kelompok garis keras itu kan beda-beda obat.
Dan tidak semua disamakan.
Menurut saya tetap pada koridor hukum dan hak asasi manusia itu yang paling penting.
Oke, tepuk tangan untuk Guntur Romli.
Kang Ujang 30 detik dari Anda.
Closing statement sebelum nanti ditutup oleh Sultan.
Saya hanya ingin mengatakan perang terhadap radikalisme adalah bukan perang terhadap umat Islam.
Ini menjadi catatan.
Jadi dalam 5 tahun Pak Jokowi ini jangan sampai distigmatik gitu kan.
Untuk menyerang atau untuk menangkapi orang-orang yang memang katakanlah kritis terhadap pemerintah.
Saya ingin menambahkan pernyataan Pak Guntur Romli ya.
Rocky Gerung itu akan ditangkap, tadinya akan dijadikan tersangka.
Ada laporan terkait dengan kitab suci fiktif.
Tapi nggak jadi.
Ada pertimbangan daripada pengamat.
Kita kembalikan ke kampus saja.
Nah, saya ingin katakan lagi yang terakhir.
Kalau narasi besar ini ya kan lalu dikembangkan untuk menyudutkan umat Islam, ini yang kita tidak mau.
Oleh karena itu perlu data, perlu fakta yang jelas, yang komprehensif.
Sehingga negara, pemerintah termasuk Menteri Agama melakukan perang terhadap radikalisme berdasarkan data dan fakta.
Bukan berdasarkan suka tidak suka.
Bukan berdasarkan asumsi.
Bukan berdasarkan orang yang kritis terhadap mereka.
Oke, tepuk tangan untuk Kang Ujang Komarudin.
Jadi masyarakat sipil harus mengawasi, mahasiswa juga menjadi penting untuk bisa dalam perang melawan ini.
Anda perspektifnya seperti apa untuk menutup dialog kita?
Pertama saya ingin katakan bahwa hari ini kabinet Pak Jokowi, termasuk Pak Jokowinya, gagal menjadi juru dialog yang baik.
Dalam menggambarkan secara komprehensif apa itu radikalisme.
Cenderung kalau saya lihat ini adalah alat yang digunakan oleh kekuasaan untuk
Mencap salah satu kelompok atau membuat salah satu common enemy agar kiranya semua fokus pada persoalan isu itu.
Yang kedua, negara pun gagal dalam menginternalisasikan ideologi Pancasila beserta nilai-nilainya.
Beserta perilaku-perilaku yang mungkin juga tidak dicontohkan oleh para pejabat kita.
Jangan sampai radikalisme.
Begitu tinggi narasinya karena mengancam sebuah negara.
KPK lemah juga mengancam sebuah negara.
Karena korupsi itu kalau sampai mendarah daging, dia bisa justru lebih bahaya.
Kalau kemudian iklim demokrasi kita ditutup, itu juga berbahaya.
Jadi jangan sampai radikalisme menjadi isu bantal yang selalu digunakan Pak Jokowi.
Untuk mengalihkan isu dari berbagai isu lain yang ditutupi secara masif oleh Pak Jokowi.
Baik, terima kasih Sultan.
Itu suara mahasiswa.
Selain korupsi dan radikalisme yang bahaya.
Kepanjangan waktu juga bahaya.
Kita harus break dulu.
terima kasih mas gunter
Terima kasih, Kang Ujang.
Terima kasih Sultan.
Terima kasih teman-teman semua yang sudah ada di sini.
Malam hari ini kami akan segera kembali.
Usai jeda tetap di Kupas Tuntas.
ada masih di kumpas tuntas
Kita masih bicara mengenai serba-serbi radikalisme.
Ada serangkaian kejadian yang menggentarkan beberapa waktu belakangan.
Ada juga anggaran Dinas Pendidikan DKI buat beli lem sebesar 82 miliar.
Tepuk tangan lagi.
Ada Prabowo Subianto yang nggak mau ambil gaji menteri padahal cuma 5 juta.
Mudah-mudahan tunjangannya juga nggak diambil ya Pak.
Karena memang gajinya cuma 5 juta kan.
Bukan cuma ya, cukup 5 juta.
Tapi ada yang lebih penting dari itu semua.
Tentu saja radikalisme.
Dengan semangat 45.
Pemerintah sangat on fire untuk membungkam radikalisme yang terang-terangan mengancam ideologi tanah air kita.
Menyusup hingga ke dalam tubuh pemerintah.
Dan menggerogoti mental mental penyelenggara negara.
Lalu seserius apa Presiden memberantas persoalan ini?
Di apa, radikalisme, intoleransi, sudah apa.
Saya kira tidak kita beri toleransi lagi.
Pesan sederhananya bahwa kita sangat serius menangani apa yang saya sampaikan tadi.
Halo, presiden serius tuh, nggak main-main.
Saking seriusnya, Presiden membentuk skuad anti radikalisme yang tergambar dari kabinet.
Ya terang aja, menangani radikalisme itu memang gak semudah minta fallback ke Ibu Susi Pudjiastuti.
Kalau minta fallback ke Ibu Susi, syaratnya jelas dan terukur.
Misalnya makan ikan, cinta laut, nggak buang sampah plastik sembarangan, merawat laut dan juga bersihin pantai.
Serta sayang sesama saudara setanah air.
Gampang-gampang susah sih.
Nah, kalau urusan radikalisme ini berat.
Perlu jurus dan pendekatan yang aktif, efektif, adaptif, persuasif, positif, dan reduktif.
Yang penting hasilnya impresif.
Gimana kira-kira caranya?
Tegas, tapi lembut.
Tegas tapi lembut.
Gimana caranya ya kamu interpretasikan sendiri ya.
Mirip-mirip menangani pacar yang susah diatur kira-kira.
Meskipun yang turun yang
Ketegasan itu diwujudkan dengan langkah-langkah hukum.
Tapi kita tegas dalam arti.
Kata betul-betul mendorong aparat hukum untuk mengambil langkah-langkah penindakan.
Dan kemudian juga dengan meminta juga teman-teman.
Mohon maaf, di TNI misalnya untuk tegas terhadap adanya apa?
Katakanlah penyusupan-penyusupan dalam tubuh TNI yang seandainya betul ada.
Ambil sikap yang tegas untuk dikatakan dikeluarkan dari TNI.
Atau diambil langkah-langkah penindakan lainnya.
Nah, tadi Presiden Jokowi tegas tapi lembut.
Lalu Menteri Agama tegas tadi.
Kira-kira gimana ya sikap Menteri Pertahanan?
Polisinya rakyat. Seluruh rakyat Indonesia. Kau tidak boleh mengabdi kepada segelintir orang. Apalagi kau membela antek-antek asing. Apalagi kau bela-bela antek asing.
Ya, ya. Itu marahnya seperti itu.
Tapi itu tadi konteksnya bukan radikalisme ya, jangan disalahinterpretasikan.
Tapi kira-kira gitu kalau Menteri Pertahanan marah sama kaum radikal.
Jadi hati-hati kalau nggak mau dimarahin sama Pak Menteri Pertahanan.
Seperti prinsip dari.
BKKBN ya, membangun Indonesia dimulai dari keluarga, dari rumah tangga.
Jadi jangan dulu repot mengurusi tetangga jika keluarga belum selesai urusannya.
Analogi ini 11-12 dengan Kementerian Agama.
Karena ada persoalan penting internal yang harus dibenahi terlebih dulu.
Di Kementerian Agama banyak kelemahan ideologis seperti terpapar.
Radikalisme, kemudian adanya pat-pat gulipat yang kata presiden di situ.
Ya, terpapar ya, boleh tepuk tangan.
Itu kata apa namanya mantan kepala BIN.
Memang penanganan orang yang terpapar radikalisme tidak segampang menyembuhkan orang yang terpapar sakit panu.
Yang bisa sembuh hanya dicocol salap seminggu dua minggu.
Urusan klasifikasi pihak yang terpapar pun penuh dengan kontroversi.
Kadang upaya preventif yang dilakukan mirip tuduhan kejam pacar yang sedang dilanda kecemburuan tingkat tinggi.
Terpapar radikalisme sangat mudah istilah seperti itu. Gitu.
Sudah disebut juga.
Wah, ini sudah kita pantau sejak 3 bulan yang lalu.
Duh, logika saya yang awam kalau sudah dipantau 3 bulan yang lalu kenapa bisa jebol?
Kenapa bisa kecolongan?
Ada yang bilang, wah ini ada kaitan dengan ISIS.
Ada ya saya baca di media massa.
Ternyata tidak bisa dibuktikan.
Baru sekarang direvisi.
Wah, dia stres berat.
Seharusnya minta maaf siapa pejabat pemerintah, aparat penegak hukum dan keamanan yang sudah menuduh ya.
Yang sudah menuduh duluan, ada nggak permintaan maaf?
Jangan biasa untuk menuduh-menuduh ternyata tidak benar.
Mohon maaf, saya agak ekspresif ini.
Saya jadi ingat ya pesannya Bang Napi.
Kejahatan tidak hanya muncul karena ada niat dari pelakunya, tapi juga karena ada kesempatan.
Waspadalah gitu ya.
Karena itu jangan kasih kendor.
Tapi kadang urusan pencegahan memang sering kondor dan berisiko bikin kerukunan umat jadi horor.
Kita ingin mengusulkan kepada pemerintah atau kepada pihak yang terkait agar ada payung hukum yang bisa menindak seorang yang sudah ada indikasi teror.
Harus segera bisa ditangkap.
Kita ini menunggu berbuat dulu baru ditangkap.
Jadi seperti maling ayam.
Dia mencuri ayam baru ditangkap.
Kalau masih baru nawaitu belum.
Nah itu kalau masih nawa itu belum ada tindakan apa-apa.
Radikalisme ini juga erat kaitannya dengan tindakan terorisme, musuh semua bangsa.
Masalahnya perkumpulan pecinta radikal ini punya banyak akal dan siasat.
Pokoknya gimana caranya supaya orang tidak tahu kerjaannya.
Penyamaran mereka sangat luar biasa.
Mungkin kalau terpaksa harus nyamar jadi pohon sengon di Jabani juga.
Tapi teroris yang berikutnya ini lumayan juga.
Kamuflasenya, modal gerobak es keliling sana sini, warga kena bohong semuanya.
Jadi tadinya di Jakarta, terus pindah ke sini, jualan es, terus aktivitas saya lihat biasa saja.
Nggak ada kecurigaan, Pak?
Ya, kita biasa saja.
Pagi jualan, sore pulang gitu.
Jadi kalau ada tukang jualan yang makanan.
Atau jualan minuman yang buatannya atau makanan dan minuman yang nggak enak.
Kemungkinan dia lagi nyamar.
Kalau dulu nyamar jadi intel, sekarang nyamar mungkin jadi teroris gitu ya.
Begitulah dalam kehidupan bertetangga.
Ada yang keponya luar biasa, ada yang irinya di atas batas kewajaran.
Ada juga yang merasa senior sekecamatan.
Semuanya itu bertujuan supaya saling kenal dan saling menjaga.
Karena pada hakikatnya tidak ada warga yang mau tetanggaan dengan kaum radikal atau teroris.
Saya juga nggak tahu yang jelas ya.
Cuma gini, orangnya tertutup sekali, Pak.
Saya udah hampir 1,5 tahun bertangga.
Aktivitasnya sering Bapak perhatikan?
Dia gini Pak, tukang las malam sampai malam biasa sampai jam 11 kadang-kadang aja ya.
Sampai jam 11 malam.
Saya nggak curiga sama sekali, benar.
Nah, dari sini kita belajar kehidupan sosial.
Pak Agung tadi sepertinya masuk klasifikasi tetangga yang tidak rempong.
Dia cenderung tidak mencampuri urusan orang.
Dan tidak banyak cincong.
Meski ujung-ujungnya kaget jika tetangganya incaran Densus.
Tipe tetangga berikut ini juga banyak stoknya di sekitar kita.
Rasa penasarannya cukup menggila karena suka kepo sama warga sebelah rumah.
Jarang bergaul dia.
Keluar masuk, keluar masuk, pintu tertutup terus.
Yang dia lihat aktivitasnya cuma bikin las-las ini aja.
Dulu pas tembok di sini ada lubang, tak intip, tak intip, tak intip.
Dia sering main laptop.
Ya, itu tadi ya serba-serbi mengenai radikalisme.
Kita sudah sampai ujung acara Kupas Tuntas pada malam hari ini.
Mencari musuh bersama itu penting untuk menyatukan langkah dan semangat kolektif.
Karena persatuan menjadi satu syarat menuju kemajuan.
Jika radikalisme dianggap menjadi musuh bersama.
Yang memecah belah persatuan dan menghambat kemajuan.
Maka memang layak untuk diperangi bersama.
Namun jangan sampai semangat ini dimanfaatkan untuk sekedar mengalihkan isu atau meredam kritik.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.